Sobat Rupiah, pada tanggal 17 Agustus 2020 lalu,
Pemerintah dan Bank Indonesia meluncurkan uang peringatan kemerdekaan 75 tahun.
Ini menandai HUT RI ke-70.
Uang itu juga sebagai penanda bagaimana kita mensyukuri kemerdekaan Republik Indonesia ini.
Kemudian bagaimana kita memperteguh kebinekaan kita.
Dan menyongsong masa depan Indonesia yang gemilang.
Sebagaimana disampaikan juga oleh Presiden pertama kita, Insinyur Haji Soekarno.
Bahwa bila kita ingin memiliki masa depan yang baik,
Maka seluruh alam semesta akan mendukung kita.
Saya Ijun, Iwan Junanto, selamat datang di Bito.
Uang 75.000 UPK ini mendapat sambutan yang luar biasa animonya dari masyarakat.
Banyak sekali yang ingin memiliki dan tentunya muncul pula banyak isu.
Banyak berita, banyak cerita tentang isu di balik Rp75.000 ini.
Nah, kita hari ini akan membahas apa-apa di balik Rp75.000 ini.
Dan tentunya menjawab isu-isu yang lagi berkembang di kalangan Sobat Rupiah.
Nah, Sobat Rupiah juga saksikan acara ini Bitalk sampai tuntas.
Nah, hari ini kita akan membahas mengenai uang peringatan kemerdekaan 75.
Tentunya kita ada kehadiran narasumber di sini yang paling kompeten.
Untuk menjelaskan mengenai UPK 75 tahun.
Telah hadir di sini Ibu Eva Aderia.
Saya lepas masker juga ya dong ya. Ya, udah.
Beliau adalah Direktur Departemen Pengelolaan Uang Bank Indonesia.
Yang berkembang saat ini.
Latar belakangnya ini kenapa sih Bank Indonesia mengeluarkan uang 75.000 ini?
Memang Bank Indonesia selain mengeluarkan uang yang selama ini kita gunakan untuk transaksi.
Kita juga bisa mengeluarkan yang namanya uang rupiah khusus.
Kalau dulu kita kenalnya sebutan dengan commemorative notes atau commemorative coins.
Jadi sesuatu yang sifatnya.
Besar, nasional maupun yang sifatnya internasional itu bisa kita jadikan momentum untuk kita mengeluarkan uang rupiah khusus.
Ini adalah kali keempat Bank Indonesia mengeluarkan uang dalam rangka peringatan HUT RI.
Jadi sudah 4 kali kita keluarkan uang dalam rangka HUT
Jadi pertama yang tahun ketika kita ulang tahun ke-2. Kapan aja tuh, Kak?
Kita merdeka 25 tahun lagi, berarti tahun 1970 kita keluarkan. Belum lahir tuh saya tuh. Ya. Heeh. Heeh.

Ya, peringatan HUT RI ke-25 tahun.
Kita keluarkan ketika negara kita berusia 45 tahun.
Jadi ada sesuatu yang membuat.
Itu makanya disebutnya adalah perjuangan 45 perjuangan gitu loh.
Jadi memang momentumnya untuk peringatan itu.
Terus yang ketiga adalah pada usia 50 tahun.
Jadi kita keluarkan ketika negara kita berusia 50 tahun.
Jadi sudah lama nih, 25 tahun yang lalu.
5 tahun lalu terakhir ya mengeluarkan UPK ini ya.
Nah, sekarang ketika berusia
Tahun, ini usia yang bukan muda lagi sebenarnya.
Usia yang benar-benar nggak singkat.
Tapi perlu juga kita peringati.
Karena di usia 75 tahun ini kita sudah melihat juga bangsa Indonesia menjadi bangsa yang besar.
Terus dengan pembangunan yang luar biasa.
Uang ini sangat sarat dengan makna dan penuh dengan filosofi.
Karena kita tuh mengikut sertakan dari mulai sejarawan,
Akademisi, budayawan, dan bahkan para ulama.
Karena itu panjang dari 2018 kita sudah melakukan desain ini.
Kalau kita lihat nih ya, dari awal adalah bendera. Ini.
Karena beliaulah yang memproklamasikan kemerdekaan kita.
Terus apalagi nih yang benar-benar harus kita ingat?
Jembatan Yotefa, MRT, dan Trans Jawa.
Terus kalau kita lihat latar belakangnya itu ada yang
Dan juga ada Oh, iya, ada batik kaum Jawa.
Nah, kalau bicara dari sisi belakang,
Ini pertama kalinya kita menampilkan desain uang ini.
Karena dia menggunakan pakaian adat.
Yang belum pernah masuk ke dalam uang.
Jadi ini daerah-daerah yang belum pernah.
Anak-anak itu selain menggambarkan kebinekaan,
Mereka juga menggambarkan ini loh.
Masa depan yang digambarkan juga.
Dan sebenarnya setiap uang kita.
Karena itu kita perlu juga merawatnya ini kan.
Nah, kita singkat-singkat akan menjawab beberapa isu-isu.
Yang terkait dengan UPK 75 tahun ini.
Dapatnya itu dengan penukaran seharga 75.000.
Yang namanya kriteria uang rupiah khusus itu.
Yang kita keluarkan adalah biasanya.
Yang memang harganya jauh daripada.
Ini dicetaknya tentunya terbatas kan.
BI tidak cetak terus.
Karena kan tadi kita sebutkan bahwa
Ini kan kategorinya masuk ke dalam uang rupiah khusus.
Sehingga memang cetaknya itu tidak.
Jadi hanya dicak sebagai peringatan.
Bahwa belum pernah ditampilkan di uang.
Ini adalah salah satu juga bagian kita.
Yang dimiliki oleh negara kita.
Nah, ini adat dari Kalimantan Utara.
Ini sebenarnya mewakili barat, tengah, timur.
Oh, betapa kayanya Indonesia.
Jadi kaya banget Indonesia dari ujung, ya.
Riau. Ya, terus Jawa Tengah.